Maaf sih maaf, sudah pasti maaf. Cuman urusan kayak gini kan nggak bisa didiemin dong. Betul, Pak RT. Harus lewat.
Jalur hukum, betul tidak? Betul, Pak RT. Kalau bisa rangkeng aja. Rangkeng, kamu kira burung apa? Iya, maksudnya di penjara gitu.
Dan juga yang tidak kalah pentingnya adalah nama baik Mas Marmo harus segera dipulihkan.
Pencemaran nama baik itu. Ayo kembalikan. Coba gimana caranya?
Kuduna mah lebih banyak dari ini. Cuman tadi panik, lari, nah, dapetnya sakit nih. Tapi lumayan nih. Ya udah.
Tukang, lumayan segini juga daripada enggak sama sekali.
Bentar lagi nih, kita bakal jadi orang kaya.
Harus. Kenapa coba? Karena rencana kita tuh berhasil meneror warga kampung Bumisari.
Nah.
Bener. Tos lah atuh. Sakit, Neng.
Aku nyerah, Pak RT. Waduh.
Jinnya itu terlalu berat untuk dilawan, Pak.
Iya bener Pak RT. Tadi saya juga lihat.
Serem banget itu setannya.
Saya juga ngeliat makanya ngibrit juga.
Ya sudahlah, mau gimana lagi kalau begini caranya saya harus mengambil keputusan.
Ya iya dong, Pak. Bapak tuh mesti tanggung jawab. Bapak kan jenderal.
Ketua RT di kampung ini. Jadi Bapak tuh segera ngambil keputusan.
Pak keputusannya?
Mau nggak mau, saya harus mengambil keputusan bahwa Mas Marmo harus pergi dari kampung ini.
Jadi Pak RT mau ngusir saya, Pak RT?
Ya, gara-gara kamu ada jin batu akik di kampung sini.
Jadi malam ini kamu dan juga batu akik kamu harus pergi dari sini.
Terus saya harus 3
Pak RT, sebenarnya sih kasihan.
Tapi demi ketentraman kampung kita, Mas Marmo harus pergi dari kampung kita.
Diusir aja Pak RT.
Udah dari tadi.
Ya udah kalau gitu aku pergi malam ini.
Ya udah sana. Mau peluk-pelukan, lu mau naik haji, lu peluk-pelukan sama gua.
pak rt pak rt
Batu akik aku ada di dalam.
Bella ngapain nih?
Apaan tuh Pak RT?
WA dari.
kalau gue login dulu
Loading dulu.
enak juga ya
Enak juga ya, bentar lagi nih kita bakal jadi orang kaya.
Karena rencana kita tuh berhasil meneror warga kampung Bumisari.
Batu akik itu bikinan dia.
Rekayasanya Neng Siti tuh ya, Pak RT.
Sekarang teh waktunya nyantai.
Kayak di pantai, sambil minum teh.
Sekalian ngitungin hasil jualan batu akik.
Kira-kira teh besok beli apa ya?
Ibu-ibu, bapak-bapak yang datang ke sini. Pakai.
Nanya deui.
Ada apa sebenarnya ini, coba aja dijelaskan.
Ada apa sih Pak RT?
Ih, saya teh jadi bingung.
Ih, pura-pura bingung deh.
Kamu masih bingung?
Ah, masih bingung juga.
Kalau saya tunjukin ini.
Ayo Pak RT.

Bukti nyata bubuk roti dina mata.
Sekarang Neng Siti udah gak bisa ngelak lagi kan?
Hei, Ibu Siti.
Perbuatan yang kamu lakukan itu sangat jahat.
Kamu membuat jin setan batu akik.
Ternyata kamu hanya ingin mencuri apa?
Neng Siti mah.
Kasihan tuh Mas Marmo.
Cuma gara-gara pengen nyuri batu akiknya aja.
Kamu tega-teganya kayak gini.
Ternyata kamu itu biang kerok semua ini ya.
Sabar, sabar atuh, Bu.
Ini teh pasti salah paham.
Salah paham apa?
Apa Bu Siti?
Nih, aku nemuin bajunya Jin di rumah ini.
Nah, tuh, lihat tuh.
Udah ketahuan bajunya ada.
Masih mau ngeles lagi.
Waduh, Siti, Siti.
Kamu tuh biang rusuh ya.
Udah nuduh Mas Marmo lagi.
Kan kasihan Mas Marmo dagangannya.
Dibilanglah batu akiknya ada jinnya.
Kan kasihan dagangannya.
Ngerasain nggak kalau difitnah seperti itu?
Seperti apa rasanya?
Lagian saya heran deh.
Sebenarnya teh tujuannya Neng Siti.
Kenapa harus nakut-nakutin warga?
Kan Bu Messi juga aja.
Tuh, diam.
Saya teh terpaksa.
Abis saya kesel.
Lihat Mas Marmo jualannya laku.
Gara-gara batu akiknya Mas Marno.
Dagangan perhiasan saya jadi sepi.
Banyak yang beli.
Ya, memang saya akuin sih. Itu 140.
Kualitas batu akiknya milik Mas Marno teh lebih bagus.
Dan punya daya jual tinggi.
Saya teh ada kerjaan buat Akang.
Lebih kesel lagi, dia sengaja jual murah, berani untung tipis, yang penting laku.
Nah, kalau gitu terus caranya, dagangan saya makin gak laku dong.
Makanya teh, saya dapat ide, saya sengaja sewa orang untuk jadi jin penunggu batu akik.
Dan meneror warga yang beli batu akik sama Mas Marno.
Akhirnya rencana saya itu berhasil.
Dagangan Mas Marno teh dituduh ada jinnya.
Dan sekarang teh jadi nggak laku.
Di mana mana yang namanya orang jualan, orang dagang.
Kadang bisa laku, kadang enggak. Itu mah lumrah.
Yang penting jangan sampai menghalalkan segala cara.
Hei, Ibu Siti, yang namanya rizik minallah.
Jahat kalau melakukan hal-hal yang curang.
Bu Messi kayak ustazah sekarang ya.
Tumben lo ngomongnya ada isinya loh.
Dalamnya.
Risol ada isinya.
Bagus tuh Bu Messi.
Sudah pasti maaf.
Cuman urusan kayak gini kan nggak bisa didiemin dong.
Harus lewat jalur hukum, betul tidak?
Kalau bisa rangkeng aja.
Kamu kira burung apa?
Iya, maksudnya di penjara gitu.
Bahaya.
Bener nanti jadi tuman.
Dan juga yang tidak kalah pentingnya adalah.
Nama baik Mas Marmo harus segera dipulihkan.
Pencemaran nama baik itu.
Diam aja.
Itu teh bukan punya kamu tahu.
Tah datang eh dah.
kita datang eda
Al.
Alhamdulillah, akhirnya aku nggak jadi diusir dari kampung ini.
Terima kasih ya anak-anak pintar.
Karena sudah menolong aku untuk membongkar rahasia jin ini.
Oh iya, sebagai hadiah.
Kalian tak kasih batu akik satu-satu.
Ini untuk kamu.
Bisa lah batu bacan mah.
Orang kate batu bacan boleh dong.
Aduh, Pak RT gimana sih?
Pak RT kan udah mau ngusir Mas Marmo.
Masa sekarang minta bagian?
Tenang, Pak RT.
Punya Pak RT sudah saya siapkan kok.
Eh, dikasih.
Kemarin dapat duit banyak.
Pak Marmo, kalau saya mah.
Gak ragu-ragu sih kalau dikasih batu cincin yang warnanya ungu itu.
Atuh Bu Messi.
Biarin kan, biar cincin yang sebelah sini ada temennya.
Masa udah saya sendirian, cincin sendirian, oke.
Mandi dulu ah.